PSSI Pers bekerja sama dengan Kemenpora menggelar turnamen sepak bola antar media nasional bertajuk Media Cup 2022 di kawasan Jakarta Selatan, Kamis pagi.
Sebanyak 16 tim media nasional termasuk CNN Indonesia ikut ambil bagian dalam Media Cup 2022.
PSSI Pers bersama Kemenpora menggelar turnamen sepak bola antar media nasional.
Sebanyak 16 media nasional termasuk CNN Indonesia ikut ambil bagian dalam turnamen bertajuk Media Cup 2022 yang digelar hari ini hingga Jumat besok.
Di tengah duka mendalam yang dialami oleh pecinta sepak bola Indonesia usai tragedi Kanjuruhan.
Para peserta turnamen turut melakukan one minute silent sebelum bertanding untuk mendoakan para korban serta memakai pita lengan hitam. Betul tadi 42 1, 2.
Selain itu, para peserta turnamen turut melakukan charity yang hasil donasinya akan langsung diserahkan oleh PSSI kepada korban tragedi Kanjuruhan. Terima kasih.

Keluarga besar PSSI yang memberikan doa yang terbaik untuk keluarga besar kita yang korban tragedi Malang.
Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali turut mengapresiasi turnamen ini.
Dia berharap turnamen ini bisa menjadi kompetisi yang serius bagi jurnalis.
Panitia mengundang untuk melakukan pembukaannya.
Saya buka, kemungkinan saya akan kembali lagi ke Malang setelah ini.
Tapi lihat situasinya.
Dan saya tadi sudah usulkan supaya ini jangan hanya turnamen, tapi menjadi kompetisi.
Karena ini kan ajang untuk berkomunikasi, bersilaturahim sesama teman-teman yang bekerja di bidang media ya.
Dalam pertandingan 16 besar, CNN Indonesia berlaga dengan Metro TV.
Tim CNN Indonesia memastikan lolos ke babak 8 besar setelah menang 2-1.
Melawan Metro TV.
Turnamen Media Cup 2022 ini digelar untuk mempererat tali silaturahmi dan soliditas para jurnalis antar media nasional.
Rencananya Kemenpora dan PSSI akan menggelar kompetisi antar media nasional selama kekosongan jadwal Timnas Indonesia.
Fikriadin, Jakarta.